Buat bantuin si Gugun, anaknya sakit, Pur.
Katanya lu sebel sama yang namanya Gugun.
Kok sekarang malah lu pengen bantuin?
Ya gue pikir dia masih kayak dulu, masih suka ngebohong.
Ternyata beneran anaknya sakit sampai masuk rumah sakit, Pur.
Gue kagak tega.
Ini udah gue pinjam.
Pesan kopi satu.
Tidak dengar beta kah?
Apaan sih, Bet?
Dari tadi beta pesan kopi satu.
Kaka Salim kenapa?
Apa ada masalah kah?
Gue habis ditipu, Bet, sama teman lama gue.
Tadi dia datang.
Si Ojak telat lagi bilangin gue.
Beta turut berduka, Kaka.
Ya, kelewatan deh.
Saya lagi banyak pikiran.
night down ya ya to donna paintings
Tadi pagi.
Isa telepon saya dari rumah.
Tapi saya bilang.
Mbak Isa istirahat saja tenang-tenang di rumah ibunya.
Daripada di sini ribut terus sama suaminya.
Kerjanya juga jadi indak fokus.
Ya wes, saya jalan sekarang ya, Bu.
Bapak sudah pulang.
Kalau Mbak Isah telepon, suruh dia pulang.
Tadi Bapak ketemu Bang Harun.
Kasian, dia luntang lantung sendirian.
Biar dia tahu rasanya kalau ditinggal istri.
Ibu juga mau pulang kalau bapak seperti Bang Harun.
Loh, kok bapak?
Bu, Bapak kan bukan Bang Harun.
Maaf, saya mau permisi.
Mau nganterin rendang.
maaf saya mau nganterin rendang
maaf saya mau nganterin rendang
Ini Kakak Salim.
Beta harus berangkat kerja sekarang.
Kalau gue beneran ditipu.
Berarti tabungan gue dari warung ini.
Cuma ada satu obatnya.
Antar beta dulu e.
Ya udah tuh.
Bang, kopinya nanti aja ya.
bang kopinya nanti aja ya
bang kopinya nanti aja ya
Bang.
bang kopinya nanti aja ya
Bang.

Berangkat.
bang kopinya nanti aja ya
Bang.
Bang.

Bang.
Bang.
Bang.

bang kopinya nanti aja ya
Sama-sama.
Pur, gua pinjem duit.
Pur. Buat apa?
Apaan? Buat bantuin.
Yang namanya gue.
Ya gue pikir dia masih kayak dulu, masih suka ngebohong.
Ternyata beneran anaknya sakit sampai masuk rumah sakit, Pur.
Ini udah gue pinjam.
Sorry Jack, gue lagi nggak ada.
Sama aja.
Ada apa, Jak?
Tis, gue pinjem duit dong.
Sekarang mah saya lagi nggak ada uang.
Baru aja saya transfer ke istri saya.
Beta juga tidak ada uang, kaka.
Sama aja lu semua.
Eh, kemarin malam kamu nonton film India di TV ya?
Habis itu dengerin cerita serem di radio kan?
Terus kamu tidur jam 1 malam gara-gara kebayang-bayang sama cerita seremnya.
Ih, kok bisa tahu?
Iya dong, kan aku baca status sosmed kamu.
Ambil buku tabungan.
Buat minjemin si Gugun.
Katanya abang gak usah dipinjemin, dia tukang ngibul.
Ternyata anaknya beneran sakit, Yang.
Tuh kan bener apa kata Tati.
Semua orang bisa berubah, Bang.
Ya makanya abang mau minjemin.
Yaudah nih, kasih semuanya aja duitnya.
Ya jangan semua, ntar kita makan apaan?
Ya udah kalau gitu kasih separuh aja.
Bang, salam buat anaknya Mas Gugun ya.
Kamu mau nambah?
Enggak, lagi diet.
Kamu gak nambah?
Kenapa? Lagi diet juga?
Terus kenapa? Biasanya juga makan mie dua mangkok.
Enggak ah, uang jajannya udah habis.
Din, lo tau kagak anaknya si Gugun dirawat di mana?
Sakit lekas sembuh. Lo mau besuk?
Iya, sekalian gue minta nomor teleponnya dah.
Bang Udin, ini emput.
Jalan, Jack.
Bang Udin mau ke mana?
Selamat datang di hati saya.
Bu, kalau makan bakmi kayaknya enak nih.
Barusan ibu juga mau bilang begitu.
Bapak beli minyak yang deket depan situ aja.
Ya, beli tiga ya, Pak.
Iya, Papa sampai lupa.
Jak, stop, Jak.
Gua turun di sini aja.
Lo gak jadi ikut rumah sakit?
Kagak, gua cuma pengen kabur dari si Emput.
Ya elah, lo sama cewek aja takut.
Gua kagak takut.
Cuma kagak pengen ketemu emput.
Lo bilang aja sama dia kalau hati lo cuma buat Ani.
Bu, Bunga kok belum pulang?
gue gak tau pak

Salam. Bunga.
ya itu deh

Ada mie ayam. Bunga.
Habis makan mie, Bu. Ya udah.

Es teler buat siapa ya?
Saya juga suka es teler.
Sabar ya, Gun.
Gue doain anak lo cepet sembuh.
Eh, Gun, bentar.
Nih, buat tambah-tambah pengobatan.
Lu kan lagi butuh buat berobat bini lu sakit punggung.
Sebenarnya gue bukan lagi kagak ada duit.
Gue pikir lu masih kayak dulu.
Gua dari pertama punya anak, gua berusaha berubah.
Susah, Jack. Susah banget.
Tapi gue tetep berusaha.